Rupiah kembali tertekan oleh dolar Amerika Serikat pada penutupan perdagangan kemarin.
Rupiah menyentuh level 14.300 per dolar.
Dilansir cnnindonesia.com, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut
Nilai tukar rupiah yang semakin melorot harus dimitigasi dengan perbaikan neraca pembayaran.
Meskipun langkah ini memakan jangka waktu dalam jangka menengah dan jangka panjang.
Mitigasi juga membutuhkan koordinasi kebijakan fiskal dan moneter.
Agar neraca pembayaran bisa positif disertai cadangan devisa yang tidak terkuras dengan cepat.
Berdasarkan data Bank Indonesia, cadangan devisa Indonesia sudah terkuras 6,89%.
Dari 132 miliar dolar pada Januari menjadi 122,9 miliar dolar pada Mei.
Hal itu dilakukan demi stabilisasi setelah rupiah rontok terhadap dolar Amerika Serikat sejak awal tahun ini.